Harga jual tiket Asian Games masih menjadi perdebatan di tengah masyarakat.
Sebagian orang berpendapat harganya mahal, namun banyak juga yang menyebut bahwa harga tiket Asian Games murah.
Pesta olahraga terbesar di Asia, Asian Games, akan dilaksanakan di Jakarta dan Palembang kurang dari satu bulan lagi.
Beberapa venue dan infrastruktur dikebut pembangunannya, meskipun banyak yang belum rampung.
Selain infrastruktur dan prestasi, tiket menjadi elemen penting kesuksesan sebuah event sebesar Asian Games bagi tuan rumah.
Sejumlah pihak mengeluhkan tidak terjangkaunya harga tiket Asian Games 2018.
Untuk acara pembukaan misalnya, tiket yang paling murah dibanderol dengan harga Rp750.000 dan yang termahal adalah 5 juta rupiah.
Sedangkan untuk harga tiket acara penutupan dibanderol Rp450.000 hingga Rp2 juta.
Harga yang cenderung tinggi untuk sebuah event di Indonesia.
Kita juga membandingkan dengan yang dulu-dulu. Jadi kita ambil yang tiga Asian Games terakhir, kita bandingkan harganya.
Kemudian juga kita lihat cabang-cabang olahraga populer mana yang untuk dalam negeri maupun yang asing yang akan datang ke Indonesia, sejauh mana mereka mau nonton pertandingannya.
Jadi metriknya banyak sampai kita ke tujuannya ke harga yang kita tentukan.
Masyarakat menanggapi beragam soal harga tiket ini.
Menurut gua mahal lah, Om.
Kejangkau sih, murah.
Menurut saya sih nggak mahal ya.
Pas lah harganya, nggak kemahalan, nggak kemurahan.
Itu nggak pantas ya dan terlalu mahal.
Itu murah untuk hanya sebagian kecil orang.
Terjangkau atau tidaknya adalah pilihan masyarakat.
Tugas pemerintah memastikan bahwa semua elemen masyarakat dapat mendukung para pahlawan olahraganya secara langsung.
Randy Putrama, Jakarta.